Setelah menginjak rem darurat karena jumlah kasus COVID-19 meningkat,
Mulai 14 Juni lalu, Singapura akan melonggarkan kegiatan masyarakat di sana.
Misalnya, memperbolehkan pertemuan warga yang tadinya maksimal 2 orang menjadi 5 orang.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Duta Besar Suryo Pratomo, Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura.
Halo, selamat malam Pak Dubes.
Selamat malam, Dea.
Apa kabar, Pak Dubes?
Alhamdulillah baik, sehat sekali.
Alhamdulillah. Pak Dubes bisa digambarkan nggak kepada kami di tanah air?
Bagaimana sih situasi Singapura setelah mempersiapkan penetapan COVID-19 sebagai endemik?
Kemudian apa pertimbangannya Singapura ini?
Ya, kita melihat disiplin masyarakat, peran serta masyarakat.
Terutama dalam sebulan terakhir ini ketika mereka high alert.
Jadi memang ada pengetatan kembali di Singapura.
Dan hasilnya kita.
Melihat Singapura.
Hari terakhir ini tidak ditemukan kasus yang unlink.
Jadi kemarin tanggal 8 Mei terjadi atau ditemukan varian Delta.
Itu ada dua kelompok masyarakat.
Mereka yang terinfeksi karena memang melakukan kontak erat dengan mereka yang positif.
Tetapi ada orang yang tidak melakukan kontak erat.
Tidak ada datanya, tiba-tiba terinfeksi.
Hal ini sebetulnya yang unlink itu membuat ada kehati-hatian.
Lakukan kajian sampai kemudian ditemukan cara bahwa.
Terpenting dari semua ini adalah melakukan 3.
Testing diagresif dilakukan pada mereka yang melakukan kontak erat.
Tracing dilakukan dengan digital seperti ini.
Mereka menerapkan.
Together, sehingga kemudian semua orang yang melakukan kontak erat dengan cepat bisa diketahui.
Dan yang ketiga adalah cepat vaksinasi.
Tidaknya seluruh warga Singapura.
Di atas 12 tahun.

Pada tanggal 9 Agustus, ketika Singapura merayakan hari kemerdekaannya,
Targetnya 2/3 dari seluruh warga sudah mengalami dua kali vaksinasi.
Dengan itulah diperkirakan terbentuk herd immunity.
Masyarakat bisa mempunyai kekebalan.
Kalau terinfeksi tidak akan terlalu parah sakitnya.
Bahkan fatalitasnya bisa diturunkan.
Dan dengan itulah kemudian berharap.
Saat nanti, entah kapan belum ditetapkan.
Pandemi ini diubah menjadi endemi di Singapura.
Pak Dubes, ini kan seluruh negara di dunia ini sedang struggling.
Dalam hal ini adalah ekonomi.
Apakah Anda juga melihat bahwa pertimbangan ekonomi menjadikan Singapura harus realistis?
Di samping melakukan hal hal paralel ya.
Tadi ada vaksin, ada tes, tracing, dan juga treatment.
Yang begitu baik?
Tentu ya kita sejak awal.
Persis seperti Indonesia menerapkan rem dan gas.
Jadi ketika kasusnya pertama kali muncul di bulan Februari,
Mereka menerapkan circuit breaker.
Semua orang diminta untuk tidak keluar rumah.
Bulan aman sampai kemudian bulan Mei muncul kasus lagi.
Direm lagi supaya kemudian orang tidak keluar rumah.
Nah, ekonomi mereka sangat terganggu.
Tentunya kita tahu pemerintah Singapura sudah mengeluarkan sampai bulan ini.
Itu 26,7 miliar Singapura dollar atau sekitar 260 atau 270 triliun.
Untuk membantu pendapatan karyawan.
Jadi karyawan di Singapura disubsidi maksimum 4.600 dolar Singapura per bulan.
Ini yang membuat dan pemerintah perlu berpikir.
Karena di parlemen pun mulai jadi pertanyaan.
Dan betul-betul mempunyai tabungan yang sangat kuat.
Tabungan ini untuk sementara karena COVID ini terpaksa dipergunakan.
Tapi tidak boleh semua dipergunakan.
Karena ini adalah simpanan untuk generasi yang akan datang.
Nah, karena itu selalu dipikirkan bagaimana supaya kemudian.
Pengetatan tidak sampai berpengaruh pada ekonomi.
Hubungan antara dunia usaha.
Dengan pemerintah mereka terjalin sangat baik sekali.
Input dari dunia usaha itu betul-betul diperhatikan.
Dan menjadikan pemikiran pemerintah bagaimana.
Ekonomi itu tidak terlalu terpuruk karena COVID.
Dan kita lihat 2021 di kuartal pertama.
1,3%. Sekarang juga dilihat semua dagangan aktif kembali.
Penjualan kendaraan bermotor juga meningkat.
Hal hal seperti ini tentunya menjadi pertimbangan.
Termasuk yang terakhir ini adalah.
Saat kita harus mengubah pandemi itu menjadi endemi.
Itu adalah bagian untuk bisa menyelamatkan ekonomi Singapura.
Sehingga tabungan nasional mereka itu tidak habis hanya untuk persoalan COVID-19 sekarang ini.
Tapi Pak Dubes.
Sedisiplin apa sih masyarakat di sana?
Sehingga ini sepertinya dilalui.
Mungkin kalau kami yang ada di Indonesia.
Saya khususnya melihatnya sepertinya mudah saja begitu.
Bagi Singapura untuk punya harapan yang saya sendiri bahkan belum pernah terfikir.
Bahwa bisa memperlakukan COVID-19 seperti flu biasa.
Sedisiplin apa Pak Dubes orang-orang di sana?
Kalau kita lihat Singapura, jadi memang bukan terjadi sesaat.
Proses yang panjang.
Bahkan sejak Perdana Menteri Lee Kuan Yew.
Kita masih ingat Singapura bahkan dijuluki sebagai fine country.
Jadi semua orang dipaksa dengan aturan dan kalau tidak melanggar didenda.
Sama juga dalam penegakan aturan sekarang ini.
Semua orang diminta untuk rumah itu menggunakan masker.
Kalau tidak menggunakan masker,
Dia akan didenda 300 dolar.
Siapa yang kemudian mengawasi orang itu menggunakan masker atau tidak?
Perlu didenda atau tidak.
Jadi di Singapura sekarang ada yang disebut dengan Ambassador Task Force.
Warga biasa yang ada di setiap tempat publik.
Mereka melakukan pengawasan.
Kalau orang misalnya menggunakan masker tidak proper.
Bawah hidung misalnya, dia akan tegur.
Apalagi kalau tidak menggunakan masker.
Dia akan ingatkan.
Kalau dua kali diingatkan tidak.
Juga mengindahkan dan tidak memperbaiki perilakunya.
Maka dia akan foto, dia kirim ke polisi.
Maka karena sistemnya sudah tertata dengan baik.
Dan itu akan sampai ke rumah.
Kalau orang melakukan pelanggaran yang sama yang kedua,
Dendanya menaik dua kali.
Ini yang membuat kemudian semua orang berdisiplin.
Tetapi yang paling penting.
Pemimpin Singapura itu memberikan contoh.
Jadi mereka minta masyarakat misalnya untuk karantina.
Kalau pergi keluar dari Singapura 14 hari.
Semua pejabat Singapura melakukan hal yang sama.
Kalau 14 hari ya mereka 14 hari juga di karantina.
Kalau 21 hari, mereka 21 hari juga di karantina.
Kalau mereka meminta masyarakat untuk tetap di rumah.
Mereka juga tetap di rumah.
Mereka diminta untuk from home. Semua kantor pemerintahan menerapkan work from home.
Jadi hal seperti itu yang kemudian muncul yang namanya.
Trust antar masyarakat dan pemerintah.
Dan ketika pemerintah mengajak masyarakat.
Paham bahwa itu adalah sesuatu yang memang.
Sincere dilakukan dengan tulus dan mereka akan mau melakukan.
Apakah ada masyarakat Singapura yang tanda petik bandel?
Dan melanggar peraturan ada.
Jadi kemarin lalu hari Selasa, hari Jumat.
Di Hotel Orchard, satu orang, satu kelompok anak-anak muda.
Ulang tahun satu ruangan nyewa kamar 11 orang.
Pihak dokter.
Hotel tidak melakukan peneguran.
Maka yang dilakukan adalah yang punya hotel ditegur.
Mereka dilarang untuk menerima tamu.
Hanya melakukan pelanggaran, setiap orang didenda 300 dolar.
Hal seperti itu yang kemudian diterapkan.
Sehingga kemudian tradisi perjalanan itu muncul.
Dan sekarang relatif orang kalau diberitahu.
Kalau mereka tidak mau, maka mereka akan didenda.
Tetapi kalau mereka patuh, mereka akan bisa mendapatkan kesempatan.
Untuk beraktivitas seperti mereka harapkan.
Baik, aturan, kemudian hukuman berupa denda dan macam-macam ini.
Menciptakan masyarakat Singapura yang disiplin.
Nah, ini kan kemudian ramai Pak Dubes diperbincangkan di dalam negeri.
Singapura udah kok, masa Indonesia nggak bisa?
Nah, ini pertanyaan buat Pak Dubes, kira-kira ini prediksi.
Kalau epidemiolog bilang bahwa kita masih jauh seperti Singapura.
Atau berbahaya kalau kita menerapkan hal yang sama.
Kalau Pak Dubes sendiri punya pandangan bagaimana?
Ya, sekali lagi kalau kita ingin seperti Singapura,
Ada prasyaratnya. Jadi kita kenal no pain no gain.
Kalau kita tidak mau berkorban, tidak pernah mencapai kondisi yang baik.
Berkorban itu siapa? Ya pemerintahnya mau berkorban, masyarakatnya berkorban.
Pemerintahnya membuat aturan, masyarakatnya harus patuh mengikuti aturan.
Nah, sekarang pemerintah sangat menyadari isi di Indonesia sangat riskan.
Penularan sudah sangat tinggi, jumlah orang terpapar 24 ribu hari ini.
Ada tindakan yang lebih keras.
Kita lihat seminggu ke depan, jauh mana keinginan atau ajakan pemerintah.
Untuk melakukan penurunan kegiatan di tengah masyarakat itu bisa dilaksanakan.
Dan masyarakat juga patuh untuk sama-sama melakukannya.
Jadi keluar dari situasi krisis seperti sekarang ini dibutuhkan kebersamaan.
Tapi tentunya saya setuju harus ada manajemen yang baik.
Ada pengawasan yang baik, ada harus kapan teknologi.
Dan yang paling penting semua putusan harus didasarkan oleh scientific base.
Jadi kalau itu dilakukan, tidak ada yang tidak mungkin.
Tentu sekali lagi ukuran Indonesia yang sangat besar, dengan 17.000 pulau, 200 juta.
Kan effort yang lebih besar dari Singapura.
Tapi sekali lagi persamaan dari semua komponen bangsa.
Untuk mau hadapi situasi ini dan keluar dari situasi ini.
Ini menjadi sesuatu yang sangat menentukan.
Jadi apakah Indonesia bisa? Bisa kalau prasyarat-prasyarat seperti yang berlaku di Singapura dilakukan.
Kalau setiap kota di Indonesia 451 kota yang ada dan kabupaten itu menerapkan seperti Singapura.
Karena jumlahnya akan sama dengan Singapura, satu kota sekitar 5 juta.
Kalau tiap pemimpin daerah itu bisa menerapkan setiap daerahnya dengan disiplin.
Mengajak masyarakat, berikan contoh yang paling utama.
Bagaimana harus melakukan semua ini, maka masyarakat akan patuh.
Jangan lupa masyarakat Indonesia sebetulnya masyarakat yang paternalis.
Masyarakat yang sangat melihat bagaimana pemimpinnya.
Kalau pemimpinnya itu bisa memberikan contoh yang baik.
Dan bagaimana harus melakukan yang namanya PPKM darurat ini.
Tidak semua orang menerjemahkan berdasarkan persepsinya.
Tetapi dengan aturan-aturan yang visual yang sangat jelas.
Maka menurut saya rakyat Indonesia akan bisa dan akan mampu menyamai.
Ikuti apa yang bisa dilakukan oleh Singapura.
Baik, harapannya Indonesia bisa menyusul Singapura.
Tapi syaratnya banyak sekali, pemerintah harus kerja keras.
Masyarakat Indonesia juga harus disiplin karena kata Pak Dubes, no pain no gain.
Terima kasih Duta Besar Suryo Pratomo, Duta Besar Republik Indonesia.
Untuk Singapura sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.